Usai Vladimir Putin menyerukan dekrit wajib militer kepada publik untuk perang melawan Ukraina.
Protes keras ramai bergaung, bahkan banyak orang berbondong-bondong keluar dari Rusia dengan berbagai cara.
Meskipun wajib militer adalah salah satu bentuk bela negara.
Namun tidak sedikit yang menganggap kebijakan Putin sebagai tindakan yang berlebihan dan memaksa.
Seperti apa tekanan yang terjadi di ibu kota Rusia dari sudut pandang warga negara Indonesia?
Sapa Inyo, warga negara Indonesia di Rusia. Saya sapa Mas Inyo, selamat malam waktu Jakarta. Selamat malam, Mbak Puspa. Mas Inyo, satu pekan sejak mobilisasi wajib militer dilancarkan oleh pemerintah Rusia.
Bagaimana Anda melihat tensinya hingga saat ini? Apakah protes dan juga eksodus
ada sedikit gangguan tapi bisa kami dengar
Pertama-tama bahwa ketika pengumuman itu dinyatakan.
Akhirnya diumumkan setelah 3 hari gitu ya, 3 hari jadi rumor.
Itu memang gelombang.
Protes terjadi di banyak kota.
Belasan kota di seluruh Rusia.
Tapi situasi secara umum terkendali.
Kebijakan pemerintah itu.
Itu terjadi pada akhir pekan lalu.
Dan situasi sampai sekarang sebenarnya normal.
Berjalan dengan apa adanya, aktivitas sehari-hari ya.
Tidak ada ketegangan apa pun yang di sini.
Kecuali untuk urusan yang kemudian harus mendaftar.
Reaksi pertama sebenarnya.
Pertama-tama adalah orang-orang bursa menghindar, pergi.
Tapi harus dicatat bahwa ada juga orang-orang yang memang secara patriotik ingin.
Catatan saya tadi bahwa.
Sesuatu yang berbeda.
Sesuatu yang terjadi.
dari tahun ke tahun.
Itu bukan terjadi.
Insidental seperti sekarang ini.
Itu berbeda. Karena itu dalam mobilisasi
Parsial kali ini.
Yang masuk kategori adalah
Mereka yang sudah.
Penelitian yang belum.
Itu tidak masuk.
Untuk mobilisasi parsial ini.
Kami konfirmasi ada mobilisasi parsial yang
Yang terjadi di Ukraina saat ini.
Kalau melihat tadi Anda katakan.
Masih berjalan kondusif.
Masih berjalan normal?
Apakah ini bisa.
Apakah memang aktivitas ekonomi di sana
Juga masih berjalan seperti biasa.
Orang masih ke kantor.
Seperti apa, Mas Inyo?
Betul, benar sekali bahwa
Kafe-kafe masih buka.
Perkuliahan masih berjalan normal.
Kantor-kantor juga berjalan.
data misalnya dari yang
Bahwa mereka yang berusaha.
Dari Rusia ekspor.
Ya, tidak ada angka pasti.
Berapa yang lari?
Berapa yang justru.
Datang untuk mendaftarkan diri.
Itu memang tidak ada angka pasti.
Bahkan yang sudah keluar.
Via darat itu kemarin.
Dia tidak tahu.
Situasi di Moskow.
Seperti hari-hari biasa.
Tetap berjalan normal.
Ini sudah hari keberapa?
Ketujuh.
Hari-hari ke-8, maaf.
Hari-hari ke-8.
Perkara diumumkan tanggal 21.
Kita kembali lagi ke mobilisasi.
Ada sejumlah informasi bahwa.
Orang-orang merasa ini seperti pemaksaan.
Karena walaupun angkanya ratusan ribu.
Tidak semua warga.
Yang harus rela ikut berperang melawan Ukraina.
Tapi bagaimana Anda mendengar masyarakat sekitar Anda?
Apakah ini terasa seperti pemaksaan?
Warga sipil ke militer ini.
Atau seperti apa, Mas Inyo?
Tentu saja ini.
Pemaksaan bagi mereka yang tidak setuju.
Sejak awal tidak setuju dengan.
Konflik ini. Yang harus dicatat adalah bahwa.
Orang Rusia dan orang Ukraina.
Secara etnis mereka berbeda.
Ukraina dan sebaliknya.
Jadi hubungan kekerabatan masih ada.
Sampai sekarang pun.
Kebanyakan generasi.
Belasan, 20-an itu.
Merasa diri mereka.
Seperti ini yang.
Menentang operasi militer.
Mereka juga yang.
Ketika untuk mobilisasi parsial.
Mereka merasa ini.
Pemaksaan karena sejak awal mereka.
Berbeda dengan mereka yang
Dengan orang-orang di Crimea.
Dengan di Donetsk.
Dan di Luhansk.
Yang tahu betul cerita.
Masyarakat di sana selama.
2014 itu mengalami persekusi.
Persekusi itu kalau kita lihat.
Wawancara-wawancara bahwa anaknya dikucilkan.
Tidak diterima di.
Tim sepak bola setempat.
Ini orang-orang jadi ada.
Jadi memang ada suara yang
Ada dua suara yang berbeda.
Yang harus ditunaikan.
Di satu sisi ya ada yang
Sejak awal invasi kita tahu.
Tadi ada pro kontra.
Di sana. Tapi pemerintahan Presiden.
Vladimir Putin pun dianggap.
Semakin hati-hati hingga membatasi.
Pembicaraan masalah perang termasuk.
Politiknya. Apakah pembatasan itu juga
Berdampak langsung, Mas Inyo, kepada warga.
Sipil yang mungkin juga jadi.
Nggak bisa leluasa gitu berdiskusi politik.
Di ruang terbuka?
Diskusi politik berjalan seperti biasa.
Itu ada Sunday protest.
Atau protes setiap hari Minggu.
Di banyak kota untuk menentang.
Dan itu tidak pernah.
Tidak pernah ada pernyataan larangan.
Ya, untuk melakukan protes.
Dan ya memang yang protes.
Kemudian ada yang ditangkap.
Tidak pernah ada larangan baik dari
Atau dari pemerintah yang lebih tinggi.
Melarang aktivitas protes itu.
Jadi Sunday protest itu berjalan.
Sekian minggu, tapi kemudian ya.
Ya, lama-lama surut.
Dugaan saya memang.
Mereka kehilangan tokoh.
Navalny yang ada di dalam penjara ya.
Mereka tidak membangun sistem.
Tapi membangun ketokohan.
Untuk urusan oposisi.
Sehingga ketika Navalny ditangkap,
Ya, aksi-aksi Sunday protest.
Yang sebenarnya tidak dilarang itu.
Turut dengan sendirinya.
Itu ya makanan sehari-hari sih.
Oke, tidak berdampak.
Tidak signifikan begitu ya dengan masyarakat yang tinggal di Rusia, termasuk warga negara Indonesia. Tapi Mas.
Tidak yang dibagikan.
Perbatasan, tapi kemudian ya Rusia, kemudian kami semua beradaptasi dengan keadaan-keadaan dan semuanya baik-baik saja.
Termasuk teman-teman yang di perbatasan. Euforia awal konflik itu kan, kemudian orang bertanya
Bagaimana Moskow, kita jauh dari garis depan ya, garis depan. Bahkan teman-teman yang bisa
Dibilang di perbatasan, itu pun dalam kondisi yang aman. Dan skenario untuk mereka juga sudah.
Disiapkan sejak dulu, jadi tidak ada yang baru sebenarnya. Terkait mobilisasi ini, apakah akan
Terjadi sesuatu yang lebih besar, kita sulit memprediksi itu. Karena begini, secara perang.
Ekonomi Rusia telak atas.
Amerika Serikat, atas Eropa Barat, menang telak atas Amerika Serikat, atas Eropa Barat. Tapi terbukti.
Di lapangan bahwa sejak awal operasi Rusia boleh dibilang kalah dalam pertempuran. dalam perang,
Di lapangan, kehilangan berapa jenderal dalam waktu.

Dalam perang. Karena itu jika kemudian muncul tanggal 25 Agustus kan sebenarnya Rusia menambah.
Merekrut 137.000 prajurit baru. Itu pada Agustus. Kurang dari sebulan, yaitu pada 20.
September diumumkan mobilisasi. Itu artinya memang Rusia, saya tidak tahu seberapa.
Besar, tapi boleh dibilang bahwa memang soal pertempuran di garis depan Rusia keteteran. Kita
Lihat bahwa yang semula tentara itu kan dibagi dua, yang Z, Zapad atau di barat di daerah ibu kota.
Kiev, Bucha dan sekitarnya, dan yang di V, Vostok atau Timur, yang di wilayah Donbas. Kita tahu bahwa kemudian
kita tahu bahwa kemudian
Tidak lama setelah operasi militer itu yang pasukan yang Z itu kan mundur, mundur total.
Dari Kiev dan sekitarnya. Nah, bergeraknya ke arah bergabung untuk yang dibilang sebagai.
Fase 2 saat itu, yaitu fokus ke Donbas. Baik. Itu menandakan bahwa operasi militer yang di barat itu gagal total.
Gagal total ya dari dan setelah di timur pun, di timur itu kan sebenarnya Rusia dapat banyak keuntungan karena di wilayah Donbas, Kherson, Zaporizhia itu etnisnya etnis etnis Rusia.
Jadi lebih mudah bagi orang Rusia mendapatkan kemenangan di timur daripada di Kiev dan sekitarnya yang didominasi oleh etnis Ukraina.
Mungkin artinya anggapan kalah dalam pertempuran itu yang akhirnya juga memicu mobilisasi parsial warga sipil ke militer.
Tapi kita harapkan seluruh warga negara Indonesia baik baik saja di sana.
Belum ada urgensi untuk kembali ke Indonesia.
Tapi tadi ya kalau kata Mas Inyo harus bisa adaptasi dengan apa yang terjadi saat ini di Rusia.
Mas Inyo Joachim Rohi, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Salam kami untuk rekan rekan warga negara Indonesia di sana. Selamat malam.